Berikutnya di CNN Indonesian Newsroom, hujan deras yang mengguyur Jakarta pada Selasa sore membuat Jalan Fatmawati Raya, Cilandak, Jakarta Selatan banjir dengan ketinggian mencapai 90 cm.
Akibatnya arus lalu lintas tidak bisa dilalui oleh kendaraan roda 2 maupun roda 4.
Banjir dengan ketinggian bervariasi antara 50 hingga 90 cm merendam Jalan Fatmawati Raya.
Dampaknya jalan dari arah Haji Nawi Raya maupun arah Cilandak lumpuh, tidak bisa dilintasi kendaraan.
Menurut warga sekitar, banjir di lokasi ini memang kerap terjadi saat hujan deras, apalagi saluran air penuh sampah.
Sementara itu, ruas Jalan Raya Nusa Indah Duren Sawit, Jakarta Timur terendam banjir hingga ketinggian 40 cm pada Selasa sore.
Akibatnya akses jalan dari Pondokopi menuju Buarang tidak dapat dilintasi.
Sejumlah kendaraan yang memaksa melintas mengalami mogok akibat mesin kendaraan terendam air.
Sejumlah kendaraan lain memilih berputar arah menghindari banjir.